Kepergok saat beraksi, seorang pencuri motor di Bogor, Jawa Barat nekat menceburkan diri ke sumur untuk menghindari kejaran warga.
Sementara itu, rekan pelaku ditangkap dan jadi sasaran amukan warga.
Pencuri motor ini tak bisa berkutik lagi.
Ia akhirnya berhasil ditangkap warga setelah kabur dengan nekat menceburkan diri ke sumur sedalam 4 meter.
Pelaku akhirnya diangkat dari dalam sumur setelah terjebak selama 4 jam.
Sementara itu, rekan pelaku yang lain juga bernasib serupa.
Pelaku ditangkap warga saat berusaha melarikan diri.
Warga yang geram dengan aksi pelaku langsung menghakiminya.
Kalau motor tuh udah mau dibawa gitu. Kita keluar rumah, depan rumah nggak ada motor.
Kita tengok ke samping tuh ternyata sama dia udah di step.
Kayaknya maling itu memang nggak tahu jalan, belum profesional ya.
Sumurnya itu masuk ke sumur.
Sebetulnya bukan tadinya nggak masuk sumur.
Sebelumnya, dua pelaku ini melakukan pencurian motor di Desa Telajung Udik, Kecamatan Gunung Putri, Kabupaten Bogor.
Namun aksi keduanya terpergok oleh warga.
Kini keduanya telah diamankan di Mapolsek Gunung Putri.